Dalam konferensi pers perkembangan PPKM Senin sore.
Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan,
Situasi pandemi COVID-19 terus membaik.
Hal ini berdasar hasil estimasi tim FKM UI.
Yang menunjukkan angka reproduksi efektif Indonesia untuk pertama kalinya.
Berada di bawah satu, yaitu 0,98 orang.
Atau dengan kata lain, kasus akan terus berkurang atau terkendali.
Luhut menambahkan capaian kasus harian juga menunjukkan tren membaik.
Kasus konfirmasi nasional berada di bawah 2.000 kasus.
Serta kasus aktif sudah lebih rendah dari 60.
Dengan perbaikan tersebut, Luhut memastikan tidak ada lagi kabupaten kota.
Yang berada di level 4 di Jawa dan Bali.
Dalam pelaksanaan PPKM, meski jumlah kasus sudah turun signifikan,
Tetapi jumlah testing terus mengalami peningkatan.
Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di luar Jawa Bali juga resmi diperpanjang kembali.
Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto menyatakan,
PPKM di luar Jawa Bali akan diperpanjang mulai 21 September hingga 4 Oktober mendatang.
Erlangga Hartarto menyebut.
Kasus aktif di luar Jawa Bali berkontribusi
Meski demikian, pada periode ini jumlah wilayah yang masih harus menerapkan PPKM level 4 menurun.
Dari 23 menjadi 10 kabupaten kota.
Di antaranya Kota Padang, Banjarmasin, dan Balikpapan.
Nah, pemerintah tetap mengusulkan perpanjangan PPKM di luar Jawa Bali.
Antara tanggal 21 sampai dengan 4 Oktober.
Kabupaten kota masih menerapkan PPKM level 3.
Menurut Erlangga, ada penyesuaian aturan PPKM level 3 di luar Jawa Bali.
Tim Liputan CNN Indonesia. Sementara itu,